Bakal calon legislatif Sabtu pagi menjalani tes kejiwaan di Rumah Sakit Daerah Dr. Soebandi Jember.
Tes kejiwaan ini merupakan salah satu syarat calon legislatif.
Banyaknya calon pendaftar membuat rumah sakit rujukan KPU membuka layanan khusus di hari Sabtu dan Minggu.
Sejumlah bakal calon legislatif menjalani tes kejiwaan di Rumah Sakit Umum Dr. Soebandi, Jember.
Dalam tes kejiwaan ini, bacalek harus menjawab 500 pertanyaan tertulis dan harus selesai dalam waktu 120 menit.
Selain tes kejiwaan, bacalek juga diwajibkan lulus tes kesehatan jasmani dan bebas dari narkoba.
Tidak hanya bagi calon pendaftar baru, anggota legislatif lama yang akan kembali mencalonkan diri pun juga masih diwajibkan lulus ketiga tes tersebut.
Ini tes kesehatan, jasmani, rohani, dan jiwa.
Dan bebas narkoba untuk persyaratan calon legislatif.
Apaan aja yang dilakukan tes?
Kalau rohani itu kan kita tes psikiater ya.
Kalau tes kesehatan itu ya kita di rongsen dada, diambil darahnya, tes kencing untuk narkoba.
Ya, mata juga, tes mata dan tes buta warna.
Ini baru pertama kali ikut atau gimana?
Rumah Sakit Subandi merupakan rumah sakit rujukan dari KPU sebagai tempat untuk memeriksa calon legislatif.
Di hari Sabtu dan Minggu dibuka layanan khusus untuk pemeriksaan kesehatan bacalek dari tingkat DPRD hingga DPR RI.
Kami adalah rumah sakit yang ditunjuk oleh KPU sebagai rumah sakit yang mempunyai kemampuan untuk memeriksa calon legislatif DPRD maupun sampai DPR pusat.
Seperti yang dikeluarkan surat keputusan KPU.
Saat ini yang sudah kami lakukan semenjak hari Senin itu masih 208-an orang.
Jadi masih jauh.
Untuk itu kami akan membuka pelayanan untuk memberi kesempatan teman-teman calon legislatif.
Hari Sabtu Minggu yang sejatinya kami tutup, kami akan tetap buka.
Supaya untuk mengejar batas terakhir tanggal 14 itu.
Sehingga kesempatan para calon anggota legislatif tidak tertutup.
Sehingga kami tetap.
Memberikan pelayanan pemeriksaan kesehatan di hari Sabtu dan Minggu.
Hasil tes berupa surat rekomendasi rekam medik dari rumah sakit nantinya akan digunakan sebagai dasar pertimbangan Komisi Pemilihan Umum untuk menentukan bacaleg berhak mendaftar atau tidak.
Syaiful Kusmandani, Jember.